Partai Gerindra mengisyaratkan nominasi Cawapres Prabowo telah mengerucut menjadi 5 calon.
Pengambilan keputusan soal cawapres akan diambil bersama antara Gerindra, PAN, dan PKS.
Ketua DPP Gerindra Ahmad Riza Patria membeberkan dari 5 nama cawapres Prabowo,
Terdapat dua kader PKS, Salim Segaf Al-Jufri dan Ahmad Heriawan.
Sementara dari PAN adalah Zulkifli Hasan dan dari Demokrat adalah Agus Harimurti Yudhoyono.
Selain itu ada nama Anies Baswedan yang berasal dari non-parpol.
Gerindra juga masih membuka pintu bagi PKB jika ingin bergabung.
Gerindra berharap koalisi tetap solid, pasalnya hanya ada satu kursi cawapres yang akan dipilih.
Ikatan koalisi diharapkan bukan hanya mengincar posisi cawapres,
Namun berjuang memenangkan Pilpres 2000.
Memang semua partai ingin sekali kadernya duduk sebagai cawapresnya Pak Prabowo.
Tapi sekali lagi tempatnya cuma satu, nanti dalam diskusi dialog.
Saya yakin semuanya akan kompak, akan bersatu, akan bekerja sama, akan berjuang bersama.
Dan akan legowo kalaupun tidak masuk sebagai cawapres dalam koalisi ini.
Tapi terus berjuang untuk yang terbaik bagi pemenangan koalisi ini dan bagi pemenangan Pilpres dan Pileg.
2019. Partai.
Demokrat mengakui ada ajakan bergabung dengan koalisi Joko Widodo.
Tawaran tersebut diajukan saat pertemuan antara Susilo Bambang Yudhoyono dan Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto Selasa kemarin.
Demokrat tengah mempertimbangkan semua tawaran bergabung ke koalisi Joko Widodo, Prabowo, atau mendukung calon alternatif.
Sekjen Demokrat Hinca Panjaitan menepis adanya pembicaraan soal tawaran kursi menteri terhadap partainya untuk bergabung ke koalisi Joko Widodo.
Namun Hinca mengakui ada pembicaraan terkait sejumlah skenario.
Salah satunya jika kader Golkar tidak dipilih menjadi cawapres Jokowi.
Baik Yudhoyono maupun Airlangga mendiskusikan beragam opsi soal Pilpres.
Demokrat masih menggodok sikap dukungan dengan menunggu hasil Rakorda 34 DPD se-Indonesia.
Untuk menampung aspirasi kader daerah tentang pilihan capres-cawapres.
Ini kan kita mengkomunikasikan. Tentulah ajakan itu ada dan kita bilang yuk kita timbang.
Sama-sama, tapi juga diskusikan dengan Pak, pertemuan dengan Pak Prabowo juga akan berkomunikasi, begitu juga kemungkinan tiga. Dan
Di ujung kami bersepakat akan ada pertemuan lagi jelang-jelang tanggal 4 Agustus.
Salah satu juga materi yang kami diskusikan, kira-kira kapan sih dideklarasikan begitu atau diumumkan pasangan itu, dan semua menunggulah.
Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar.
Tetap berada di koalisi Joko Widodo meski nama cawapres bukan dirinya.
PKB belum menyiapkan skenario untuk hengkang dari koalisi Joko Widodo.
Cak Imin mengaku melakukan pertemuan intensif dengan Presiden Joko Widodo untuk membahas soal Pilpres 2019.
Ia juga optimis masih berpeluang untuk dipilih sebagai cawapres Joko Widodo sesuai pesan Kiai Nahdlatul Ulama.
Cak Imin membantah ada skenario keluar dari koalisi yang disiapkan oleh PKB.
Jika dirinya tidak terpilih sebagai pendamping Jokowi.
Menurutnya, PKB dan Golkar tetap solid berada di barisan koalisi mendukung Joko Widodo.
Cak Imin menepis rumor adanya kesepakatan Golkar dan PKB hengkang dari koalisi dan membangun poros baru.
Tidak, koalisi yang produktif kondusif bersama Pak Jokowi.
Beberapa hari terakhir ini saya intensif bertemu beliau, Pak Jokowi.
Baik di Bogor maupun di Istana Merdeka.
Pertemuan itu memang.
Diskusi tentang berbagai hal.
Di antaranya soal Wapres.
Kesimpulannya, Wapres terus akan digodok.
Di matrikulasi, dianalisis siapa yang paling tepat untuk kepentingan 2019.
Siapa yang paling punya chemistry.
Siapa yang punya.
Tentu saja kontribusi elektoral kepada Pak Jokowi.
Nah, dalam konteks itu tentu kita tunggu saja.
Itu kan memang proses yang harus dilalui.